Gelombang protes menerpa pemerintah pasca pelantikan Komisaris Jenderal Muhammad Iriawan sebagai pejabat Gubernur Jawa Barat.
Meskipun Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menegaskan pelantikan M. Iriawan sesuai aturan,
Sejumlah pihak menganggap pelantikan Iryawan inkonstitusional.
Bahkan beberapa fraksi di DPR berencana menggulirkan hak angket.
Suara-suara bernada keberatan mengiringi pelantikan Komjen M. Iriawan sebagai penjabat Gubernur Jawa Barat.
Menggantikan Ahmad Heryawan yang habis masa tugasnya pada 13 Juni lalu.
Wakil Ketua DPR dari fraksi Partai Gerindra Fadlizon mengatakan kepada cnnindonesia.com.
Ada tiga undang-undang yang dilanggar dalam pelantikan Iriawan sebagai penjabat Gubernur Jawa Barat.
Pertama, Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 tentang Kepolisian yang memerintahkan Polri bersikap netral.
Dan tidak melibatkan diri dalam kegiatan politik praktis.
Kedua, Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2015 tentang Pilkada.
Dan ketiga, Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang Aparatur Sipil Negara.
Menurut Fadli Zon, pengisian jabatan ASN hanya bisa dilaksanakan pada instansi pusat.
Sementara gubernur adalah pejabat pemerintah daerah.
Lebih lanjut, Fadli mengatakan Permendagri nomor 1 tahun 2018.
Menyebabkan polemik pengangkatan perwira polisi aktif itu sebagai kepala daerah.
Hal senada diungkapkan Direktur.
Eksekutif Lingkar Madani Rai Rangkuti pada wawancara di CNN Indonesia Senin kemarin.
Menurutnya, institusi polisi terlalu besar untuk diseret ke dalam kepentingan politik.
Concern saya itu adalah terlalu besar ya institusi polisi ini ditarik kembali ke institusi politik.
Itu maksud saya.
Itu kita punya pengalaman 32 tahun, TNI dibawa-bawa kerana politik.
Dan mengubah kultur TNI menjadi tentara profesional itu sangat lama sekali.
Sementara itu, beberapa fraksi di DPR.
Berencana menggulirkan hak angket terkait pengangkatan Komjen Pol M. Iryawan.
Fraksi Demokrat dengan lantang mengatakan penggunaan hak angket itu penting untuk mengoreksi kesalahan pemerintah.
Gerindra pun tegas mendukung wacana hak angket tersebut.
Namun, rencana pengguliran hak angket oleh beberapa fraksi di DPR ditanggapi dingin oleh pemerintah.
Menurut tenaga ahli utama kantor staf Presiden Ali Muhtar Ngabalin,
Hak angket hanya akan mempermalukan DPR, sehingga lebih baik tidak perlu diteruskan.
Pelantikan Iryawan Senin siang kemarin, Mendagri mengatakan penempatan mantan Kapolda Metro Jaya dan Kapolda Jawa Barat tersebut.
Telah sesuai dengan surat keputusan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo nomor 106 garis miring B tahun 2019.
Menurut Cahyo, dengan dipindah tugaskannya M. Iryawan.
Tidak ada masalah dari sisi aturan untuk menunjuknya sebagai penjabat gubernur Jawa Barat.
Wacana hak angket di DPR bergulir setelah Komjen M. Iriawan dilantik.
Menjadi PJ dari Gubernur Jawa Barat.
Wacana angket ini kabarnya diusulkan pertama kali oleh Partai Demokrat dan gayung bersambut.
Usul itu pun disetujui oleh dua parpol oposisi lainnya, ada Gerindra dan juga PKS.
Tepatkah wacana hak angket ini ketika nanti juga sudah akan digulirkan?
Dan apa dan siapa yang disasar dari angket ini?
Kita akan ulas malam hari ini di studio.
Saya sudah bersama dengan sebelah kiri saya ada langsung Bang Ferry Yuliantono.
Wakil Ketua Umum dari Partai Gerindra.
selamat malam bang ferry
Baik.
Dan di ujung sudah ada Pak Juanda, ahli hukum tata negara dari Universitas Bengkulu.
Prof Juanda, apa kabar? Selamat malam.
Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam dan lewat.
Dan lewat sambungan telepon sudah ada Pak Inas Nasrullah Zubir, Ketua DPP dari Partai Hanura.
Tapi belum tersambung sampai dengan saat ini. Kami akan terus mencoba untuk menghubungi.
Agar mendapatkan perspektif ataupun ikut berdialog dalam Prime News malam hari ini.
Ada wacana hak angket ini, Bang Ferry, buah dari kontroversi ya.
Dilantiknya Komjen Pol Iryawan menjadi pejabat gubernur sementara di Jawa Barat.
Angket ini serius atau hanya sebuah gertakan semata, Bang Ferry?
Pertama gini, karena alasan kita menolak soal pelantikan atau penunjukan Pak Muhammad Iryawan ini.
Ada sebab-sebab yang.
Menurut hemat kami ada sebab-sebab yang sifatnya substantif.
Karena kami anggap melanggar undang-undang polisian, undang-undang pilkada.
Dan undang-undang tentang aparatur sipil negara.
Kemudian juga karena ada alasan yang sifatnya.
Ada tiga undang-undang yang dianggap oleh Bang Ferry dan teman-teman ya.
Ada yang sifatnya alasannya adalah yang bersifat etis.
Bahwa penunjukan seorang anggota Polri aktif di satu daerah provinsi yang pilkadanya di dalamnya.
Terdapat satu pasang di mana ada polisi juga.
Meskipun purnawirawan yang ikut dalam kontestasi.
Mantan Kapolda Jabar juga begitu.
Nah, dengan alasan-alasan baik yang sifatnya substantif dan etis tadi.
Dan saya rasa memang jalan yang ditempuh untuk memberikan pembatalan ini.
Karena kami ingin supaya pelantikan ini dibatalkan demi hukum itu sendiri.
Ada jalan yang satu jalan adalah menggunakan hak angket.
Satu lagi ada yang beberapa partai.
Saya dengar Partai Golkar dan partai yang lainnya ingin meminta Pak Menteri Dalam Negeri dalam hal ini.
Untuk dihadirkan pada acara rapat dengar pendapat di DPR.
Kemudian juga ada yang berencana untuk menggugat di PT UN.
Dan di Jawa Barat sendiri, fraksi-fraksi saya dengar hari ini juga mereka ingin.
Sudah ingin menyatukan sikap untuk menyampaikan kepada Mendagri dan Presiden.
Untuk pembatalan yang bersangkutan.
Jadi sebagai salah satu jalan yang harus ditempuh.
Hak angket ini merupakan hak.
Dan kami juga tahu persis bahwa meskipun ini kita tempuh dengan secepat cepatnya.
Misalkan PT UN gitu, butuh waktu, bisa jadi nanti proses dan keputusannya.
Akan terjadi pasca pelantikan gubernur terpilih yang baru di Jawa Barat gitu.
Tetapi ini adalah hak yang harus digunakan.
Karena kalau tidak, itu kita artinya membiarkan satu aturan itu ditabrak, dilanggar.
Atau dilanggar begitu. Jadi hak angket jadi salah satu opsi gitu kira-kira ya.
Satu opsi.
Dan Partai Gerindra, Partai Keadilan Sejahtera.
Saya dengar Partai Demokrat.
Mudah-mudahan juga Partai Amanat Nasional.
Itu bersepakat untuk mengajukan hak angket ini. Oke.
Demi tegaknya aturan.
Oke, kita dengarkan.
Sebab kalau ini didiamkan, ini nanti kemudian nanti 2019.
Kalau netralitas ini kita sanksikan.
Nanti kita khawatirkan pilpres juga nanti akan bisa menggunakan cara-cara yang seperti ini.
Jadi dasarnya adalah karena dianggap ada pelanggaran terhadap undang-undang.
Ada tiga undang-undang begitu ya.
Ada alasan substantif tadi.
Dan juga etis.
Kemudian ada berbagai respon.
Salah satunya adalah hak angket yang digulirkan.
Wacana ya, masih diwacanakan begitu ya.
Waktu awal Januari Februari.
Isu mengenai Pak Muhammad Iryawan ini.
Mau ditempatkan untuk menjadi pelaksana tugas.
Ketika ada respon kemudian ditarik lagi begitu. Gubernur Jawa Barat.
Dan Menteri Politik Keamanan Pak Wiranto.
Bahkan Pak Tito Karnavian sendiri sebagai Kapolri.
Memang akhirnya kemudian udah lebih baik.
PLT Provinsi Jawa Barat sebaiknya yang bukan berasal dari anggota.
Tapi kemudian justru dilantik balik lagi.
Saya nggak tahu kemudian tiba-tiba kok dipaksakan lagi. Oke, baik. Yang
Pak Muhammad Iriawan untuk menjadi pelaksana tugas di Gubernur Jawa Barat.
Jadi seperti ini sudah direncanakan sejak awal.
Dan apakah kemudian nanti misalkan Pak Profesor bisa menyampaikan bahwa.
Sebagai Sestama Lemhanas, itu sekretaris utama Lemhanas.
Pak Muhammad Iryawan bisa alasannya karena sudah menduduki jabatan sipil.
Tetapi di dalam undang-undang kepolisian itu.
Saya udah baca bolak-balik.
Tidak boleh begitu ya? Di undang-undang kepolisian itu.
Undang-undang kepolisian itu.
Tidak ada penafsiran di dalam ayatnya yang menyebutkan bahwa.
Apa namanya, di jabatan-jabatan yang apa, dia harus.
Dia harus mengundurkan diri atau pensiun. Oke, baik.
Nggak bisa dibenarkan karena nabrak tuh antara undang-undang kepolisian.
dengan undang undang misalkan
Baik, Bang Ferry, sebelum nanti ke Prof. Juanda, saya ingin mendengarkan dulu.
Kemudian respon dari Pak Inas Nasrullah ya, Ketua DPP Partai Hanura.
Selamat malam Pak Inas.
Pak Ines, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Baik, Pak Inas, ini di studio ada Bang Ferry dari Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Ada Prof. Juanda, ahli hukum tata negara.
Tadi kalau Bang Ferry mengatakan bahwa hak angket ya, wacana hak angket ini.
Bentuk dari respon kekecewaan.
Karena dinilai melanggar undang-undang pelantikan dari Komjen M. Iryawan.
Ada tiga undang-undang yang dikatakan akan ataupun dilanggar begitu.
Respon dari Partai Hanura selaku partai pemerintah ya saat ini seperti apa?
Menanggapi adanya wacana hak angket ini, Pak Inas.
Ya, sepemahaman saya sebagai anggota DPR juga.
Hak angket itu kalau ada pelanggaran yang dilakukan oleh pemerintah gitu.
Oke, ini nggak ada pelanggaran?
Pelanggarannya di mana? Itu yang saya menjadi pertanyaan.
Kalau yang dipersoalkan adalah Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002.
Tentang Polri, yaitu pasal 28 ayat 3.
Bunyinya seperti ini.
Anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia dapat menduduki jabatan di luar kepolisian.
Setelah mengundurkan diri dan pensiun dari dinas kepolisian.
Jangan sampai situ bacanya.
Ada penjelasannya.
Anggota dewan.
Ada penjelasan dari pasal 28 ayat 3 tersebut adalah, ya, saya bacakan.
Yang dimaksud dengan jabatan di luar kepolisian adalah jabatan yang tidak mempunyai sangkut paut dengan kepolisian.
Atau tidak berdasarkan penugasan dari Kapolri.
Atau kalau pertanyaan saya, kalau Kapolri memberi tugas.
Kasih penugasan sama kepada Komjen Muhammad Iriawan, boleh nggak?
Ini kok kita lihat dari penjelasan boleh apa tidak?
Karena di penjelasan mengatakan tidak berdasarkan penugasan dari Kapolri.
Kalau ada penugaskan, boleh dong.
Contohnya kan sudah ada.
Contohnya adalah Direktur Penyidikan KPK.
Itu kan di luar kepolisian.
Kok bisa? Kok nggak diributin?
Ribut-ributin itu juga dong, jangan itu.
Oke baik, Pak Ines, artinya.
Inas itu, Mas Inas, kalau KPK nggak ada konteksnya.
Kalau pilkada ini ada Pak Anton Charliyan yang polisi juga kan, nggak ada orang lain.
Tentang ASN.
Padahal pasal 20 ayat 2 itu memperkuat kebijakan Mendagri tersebut.
Jabatan ASN tertentu dapat diisi dari prajurit TNI dan anggota Polri.
Baik, Pak Inas, artinya di tengah perdebatan mengenai tafsiran hukumnya ya.
Atau melanggar undang-undang atau tidak.
Menurut Anda kalau ada partai-partai yang kemudian menggulirkan.
Ada wacana hak angket, ini tidak tepat.
Karena tidak ada kebijakan yang melanggar undang-undang.
Tidak ada gitu.
Kenapa waktu Pak SBY 2008 melakukan hal yang sama tidak ribut gitu?
Karena tidak.
Di mana Mas Inas yang Pak SBY?

Dengan satu Majen Setia Purwaka.
Maja Setia Purwaka. Kemudian satu lagi saya lupa nama Bali siapa?
Yang di Sumatera Selatan, Sulawesi Selatan.
Itu juga perwira aktif dua-duanya, kok nggak pada ribut?
Maksud Anda pernah ada presiden yang sama begitu, tapi tidak ada wacana hak angket?
Dengan presiden yang berbeda.
Berarti ada perlakuan berbeda presiden dong. Ini nggak bagus dilihat oleh rakyat nantinya.
Kenapa kalau presidennya SBY dikasih jalan, kok presidennya Jokowi dihambat?
Udah jelas tadi saya sampaikan di dalam salah satu pasangan yang ikut dalam kontestasi di Pilkada Jawa Barat itu ada polisi.
Itu secara etisnya ya?
Apakah tidak ada personalia atau pejabat di lingkungan Kementerian Dalam Negeri atau di lingkungan aparatur sipil?
itu bisa lah kan kalau namanya hak angket itu bukan bicara kebijakan
Dari awal itu sudah harus Pak Muhammad Iryawan itu.
Dilanggar apa tidak dilanggar gitu loh.
Bukan masalah etisnya, tapi substantifnya.
Begitu.
Undang-undang yang mengatakan hak angket itu kita kalau ada etis tidak etis, maka kita bikin hak angket.
Bukan, kalau undang-undangnya versinya Mas Inas silahkan, tapi versi kami yang dari partai-partai yang berpikiran untuk ini mengajukan ini ada undang-undang yang di. Kita kan baca MD3, MD3 kan sudah jelas
Kalau ada pelanggaran undang-undang, bukan pelanggaran etika loh. Itu kita akan kita ajukan.
Bukan, ada dua.
Tadi saya sampaikan ada dua alasan.
Dalam MD3. MD3 sudah jelas.
Pelanggarannya ada pelanggaran undang-undang. Kalau nggak ada pelanggaran undang-undang mau gimana? Ya.
Jadi harusnya proses ini nggak usah di proses hak angket ini proses biasa yang kita ajukan untuk kemudian kita uji.
Ada nggak pelanggarannya?
karena sah sah saja kalau memang ada agota epr atau fraksi yang mau buat hak angket ya
Jangan alergi juga dengan proses hak angket.

Bukan alergi. Kalau kita begini, masyarakat akan melihat.
Kita dewan menggulirkan hak angket tentu ada alasan sebab.
Sekarang Mas Inas bisa sampaikan nggak alasan kepada saya apa sih kenapa ngotot Pak Muhammad Iryawan yang ditempatkan di situ?
Padahal sudah jelas pada pengalaman di Pilkada Jakarta itu yang bersangkutan ini nggak netral kok.
Kita tahu dari mana nguploadnya gitu loh.
Jadi itu.
Cocok apa enggak itu loh. Sekarang kan kita lihat secara kita kalau di DPR kita bicara dalam kerangka undang-undang.
Ada pelanggaran apa tidak? Bukan masalah ini ngotot.
Itu yang menjadi kemudian.
Silakan nanti diuji di proses.
Itu yang kemudian menjadi dasar ya bahwa apakah ada pelanggaran undang-undang sehingga kemudian dibuat hak angket atau tidak begitu ya.
Ini rakyat akan.
Menurut versi kami ada.
Baik, nanti akan saya tanyakan langsung seperti apa.
Waduh, masa DPR baper sih?
oke usai jeda kita harus jeda terlebih dahulu ini mas inas kita akan dengarkan versi atau proses
Kita akan dengarkan versi atau pendapat dari Prof. Juanda mengenai ada tidak sih sebenarnya pelanggaran sehingga kemudian DPR mewacanakan hak angket.
Nanti kita akan bahas usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News, saya masih bersama dengan Bang Ferry dari Partai Gerindra.
Ada lewat sambungan telepon tadi Mas Inas, Ketua DPP Partai Hanura, dan Prof. Juanda.
Ahli hukum tata negara dari Universitas Bengkulu. Prof Juanda, tadi perdebatan ya bahwa kemudian ini kan kita membahas apa namanya ya, wacana hak angket yang untuk merespon kebijakan dari pemerintah.
Ada beberapa partai, Partai Bang Ferry juga pasti, Partai Gerindra, ada PKS, ada juga Demokrat gitu kira-kira yang kira-kira sudah sepakat untuk menggulirkan wacana hak angket untuk mempertanyakan kepada pemerintah kenapa dilantik Komjen Pol M. Iriawan.
Di tengah perdebatan mengenai perspektif hukumnya.
Prof. Juanda, menurut Anda ada yang dilanggar tidak dari kebijakan itu kemudian tepat ada hak angket nantinya yang kemudian akan dilakukan atau digulirkan oleh beberapa fraksi di DPR?
Oke, pertama saya mau melihat dari segi hukum tata negaranya.
Bahwa dari segi hukum tata negara kita bicara

Mengangkat pejabat gubernur itu memang kewenangan presiden yang dalam hal ini delegasi kepada Menteri Dalam Negeri misalnya.
Kalau kita lihat aturan itu bahwa tidak ada yang salah satu.
Artinya benar itulah hak presiden.
Mekanismenya. Ya, mekanisme.
Yang kedua adalah persoalan di dalam pasal 201 misalnya, Undang-Undang Nomor.
Itu disebutkan bahwa pejabat gubernur itu syaratnya adalah yang sedang menduduki pimpinan.
Tinggi madya.
Nah, ini kita uraikan dulu, kita kupas dulu.
Nah, sekarang pertanyaan, nah.
Apakah Muhammad Irawan ini Pejabat tinggi media?
Pejabat petinggi Muhammadiyah tidak.
Kalau itu pertanyaan, maka jawabannya ada di dalam pasal 19 ya Undang-Undang ASN.
Kualifikasi yang dimaksud dengan pejabat tinggi media itu adalah salah satunya sekretaris jenderal.
Sekretaris utama, dirjen, ya, deputi, dan seterusnya itu eselon 1.
Atau pimpinan tinggi media.
Terakhir Pak M. Iryawan ini Sestama ya, Sestama Lemhana.
Kalau merujuk kepada sana berarti memenuhi syarat.
Ya kan? Terlepas tadi dibilang oleh Pak Ferry undang-undang kepolisian ya. Ada undang-undang
Saya mulai dari sana dulu. Berarti memenuhi syarat.
Dari undang-undang pilkadanya bahwa syaratnya ini jelas.
Kemudian syarat dari pimpinan.
Ini bahwa Irawan adalah sekarang adalah Sekstama.
Jadi memenuhi syarat ya?
Terlepas apa pun motifnya begitu ya?
Terlepas dari saya tidak mau masuk. Secara itu
Sebagai pakar, sebagai ahli, saya tidak mau masuk.
Bang Ferry ya masuk.
Kemudian ya ketika misalnya kita lihat bahwa kenapa ini misalnya ditunjuk Komjen Irawan misalnya.
Nah, ini memang perdebatannya sangat pelik.
Dan memang bisa diperdebatkan oleh berbagai pihak.
Nah, dari segi etis misalnya, memang kita akui. Kenapa?
Bisa dikaitkan bahwa di sana ada calon dari mantan kepolisian.
Tapi tadi gini.
Kalau tadi menurut Prof Juanda kan artinya secara tadi undang-undang ya tadi yang sudah dimaksud tidak ada yang dilanggar.
Tapi kalau undang-undang kepolisian yang dimaksud oleh.
Kalau kita undang-undang kepolisian ya, memang di situ di pasal 28.
Termasuk tadi penjelasan 28 itu bahwa boleh.
Boleh anggota kepolisian menduduki jabatan di luar.
Setelah mengundurkan diri.
Telah mengundurkan diri.
Nah, saya tidak mau masuk.
Karena kalau sudah masuk ke sana misalnya.
Itu berarti dia tidak sah di Sestama.
Nah, yang kita bahas sekarang adalah untuk menjabat pimpinan tinggi media.
Di dalam arti ah bukan.
Di PLT gubernurnya.
Nah, kalau kita merujuk ke situ.
Debatable juga.
Yang namanya mengundurkan diri itu bagaimana?
Dari kepolisian itu?
Apakah tidak aktif atau mengundurkan diri?
Memang sebenar-benarnya tidak lagi jadi kepolisian aktif.
Tidak lagi aktif begitu ya?
Tidak jadi anggota kepolisian.
Jadi anggota lagi.
Nah, tetapi ada aturan memang di dalam undang-undang ASN.
Maupun di dalam undang-undang tentara itu.
Ataupun di undang-undang.
Memang ada yang mengatur tentang bahwa.
Boleh menduduki itu.
Dari Kapolri tadi.
Yang dimaksud tadi itu kan.
Sebenarnya itu yang diupas oleh Bung siapa tadi.
Itu di bagian penjelasannya ya.
Tapi dari seluruh ini saya melihat.
Tidak ada hal yang dilanggar sebenarnya.
Secara aturan substansi.
Nah, oleh karena itu kembali pertanyaan.
Apakah ini berhak untuk diangketkan?
Nah, kalau kita mengatakan ini.
Ini pendapat ya.
Pendapat hukum saya.
Ketika ini dikatakan bahwa ini tidak ada yang langgar.
Maka memang apa yang perlu diangket?
Terlepas dari memang hak angket itu haknya anggota dewan.
Nah, bagi anggota dewan menganggap ini adalah sudah melanggar.
Monggo, tadi Bung Peri sudah mengatakan.
Ya, saya kira sependapat itu.
Tetapi menurut saya.
Kalau memang ini.
Tidak ada yang dilanggar.
Maka untuk apa?
Tetapi kalau memang ada pendapat yang mengatakan.
Apalagi anggota dewan yang mengatakan bahwa ini.
Pelanggaran undang-undang misalnya.
Baru silakan diuji nanti ya Bung Ferry ya.
Nah, tetapi menurut saya.
Sampai detik ini.
Saya lihat tidak ada yang dilanggar.
Yang dari awal tadi.
Ya, undang-undang itu.
Ada undang-undang kepolisian.
Boleh mungkin ada yang mengatakan bahwa itu pelanggaran.
Tetapi ini kan sudah langkah yang.
Yang kedua ini.
Sudah dia masuk di Lemhanas.
Kemudian dia diangkat.
Nah, ketika diangkat ini.
Saya kira tidak ada pelanggaran.
Karena posisi sudah madya tadi.
Pimpinan Madya ya. Oke, sebelum ke Mas Ina.
Bang Ferry ada tanggapan?
Ya, makanya menurut saya.
Ketika ini sudah isunya dari awal tahun.
Pak Muhammad Iriawan akan menjadi pelaksana tugas.
Banyak yang merespon.
Dan alasan etis.
Pak Kapolri sendiri.
Kalau kemudian nanti akan membuat rame.
Dicari yang berasal dari lingkungan Kementerian Dalam Negeri.
Kok kayak nggak ada orang aja sih?
Ini kayak dipaksakan.
Kemudian saya minta maaf.
Jadi ini Menteri Dalam Negerinya juga berasal dari satu partai yang sama.
Presidennya dari satu partai yang sama.
Kemudian yang ikut dalam.
Tadi salah satu kandidat itu adalah.
Pasangan yang didukung oleh partai yang sama.
Jadi kemudian kita berpikiran.
Bahwa kenapa sih terlalu memaksakan?
Pak Muhammad Iryawan.
Yang jelas-jelas waktu dalam konteks di Jakarta.
Soal yang tadi.
Undang penafsiran undang-undang.
Tentang Perspektif hukum ya.
perspektif hukum ini
Undang-undang aparatur sipil negara.
Beda perspektifnya dengan Pak Profesor.
Karena bagi kami.
Perspektifnya itu adalah yang disebut sebagai pelaksana tugas gubernur.
Ini kan agenda pilkada ini udah.
Sejak satu tahun.
Sudah tahu Menteri Dalam Negeri.
Memang nggak ada di dalam lingkungan Kementerian Dalam Negeri.
Yang kemudian bisa dipersiapkan untuk menjadi.
Pelaksana tugas di Provinsi Jawa Barat.
Kemarin Pak Mendagri bilang bahwa ada potensi kerawanan.
Keamanan di Provinsi Jawa Barat.
Malah justru setelah ditunjuk ini.
Malah jadi rame.
Jadi tetap Anda melihat ada pelanggaran undang-undang.
Yang kemudian membuat hak angket itu legal.
Karena ada tadi jelas.
Pak Profesor tadi menyampaikan.
Memang isi penafsiran dari undang undang polisian.
Undang-undang aparat sipil negara.
Itu memang nggak sinkron.
Dan celah ini dipergunakan.
Apakah presiden atau menteri dalam negeri.
Untuk memaksakan mengangkat.
Saudara Muhammad Iryawan.
Untuk menjadi ditempatkan.
Menjadi sekretaris utama di Lemhanas dulu.
Kemudian dikembalikan lagi.
Seperti rencana semula jadi PLT.
Baik, Mas Inas ada tanggapan.
Emang ini udah direncanakan.
Motifnya ini udah kelihatan.
Kalau mau menangin salah satu kandidat.
Oke. Kita kasih ke Mas Indra, silakan.
Menteri Dalam Negeri.
Kalau Hanura kan dukungnya kepada.
Harusnya marah juga Hanura ini.
Tetapi kita melihat ini secara jernih lah.
Kalau lihat secara jernih.
Bahwa keputusan ini.
Kita serahkan sama pemerintah.
Kebanyakan curiga gitu.
Kalau Hanura tidak seperti itu.
Gini, Mas Isar, Kita melihat bahwa.
Memang tugas itu.
Komjen Iriawan lebih pantas.
Jadi kalau tadi kita merujuk.
Kan kita ada.
Pemantau pemilu.
Baik, Mas Ines.
Karena kita juga bisa mengawasi. Itu.
Baik, Mas Dina.
Terlepas dari perbedaan.
Apakah nanti Komjen Iriawan ini.
Berpihak atau tidak.
Di Provinsi Jawa Barat.
Itu kita bawa.
Dan juga bang Ferry.
Ini kita tahan dulu.
Ini terlepas dari perdebatan.
Mengenai polemiknya ya.
Kita membahas mengenai
Bagaimana hak angketnya.
Tadi kalau tadi.
Anda juga mengatakan.
Kalau dari perspektif hukumnya.
Juanda tidak ada yang dilanggar.
Ini sehingga tidak perlu ada di angka.
Kalau kemudian teman-teman dari fraksi yang lain.
Ya justru karena kita angket.
Karena menganggap bahwa ini ada pelanggaran.
Nah, dari fraksi.
Hanura dan juga teman teman yang lain.
Akan seperti apa?
Meresponnya ini?
Jadi kalau dari fraksi Hanura.
Kita akan menolak hak angket ini gitu.
Hak angket itu kan harus ada pelanggaran.
Kita gulirkan hak angket.
Tapi udah gitu.
Ternyata tidak ada pelanggaran.
Jadi Hanura menolak hak angket begitu ya?
Kalau ini ada di paketkan.
Jadi seperti tadi dikatakan Profesor Juanda juga gitu.
Sini seperti tidak.
Di undang-undang kepolisian tadi Pak Profesor.
Menjelaskan ada pelanggaran.
Apa yang mau dibawa di angket gitu.
Memang hak DPR untuk bawa angket.
Tetapi yang saya inginkan juga.
Fraksi Hanum kan.
Supaya dilihat masyarakat juga cerdas.
Jangan sebentar hak angket.
Ternyata nggak ada apa-apa.
Yang malu siapa?
DPR juga kan.
Kalau yang menolak selain Hanura siapa lagi, Mas Dinas?
Wacana hak angket ini.
Saya belum tahu siapa lagi.
Tapi yang udah pasti PDIP lah ya. PDIP.
pdip akan menolak
Saya kasih tahu ya.
Kita belum tahu yang lainnya. Gitu.
Karena itu haknya fraksi masing-masing lah.
Tapi saya sebagai ketua fraksi Jadi yang benar.
Saya akan menolak.
Benar. Oke, Hanura menolak.
silahkan pak fener
Benar, harusnya presiden setelah mendengarkan soal ini dibatalkan.
Departemen.
Dengan bijaksana harusnya.
Seperti yang kemarin saya usulkan kan masih ada dua nama lain yang berasal dari Kementerian.
Itu aja Pak, untuk bisa mengurangi tensi politik atau kecurigaan yang sejak awal memang.
Sudah menjadi masalah gitu.
Itu jauh lebih baik.
Tapi hak yang akan kita pergunakan apakah hak angket, memanggil Mendagri dalam rapat dengar.
Pendapat atau menggugat di pengadilan.
jadi saya ingin menolak
jadi kita harus menolak
jadi saya ingin menolak
Proses dan.
Hak yang akan kita.
Kita gunakan.
tapi itu harus menolak
Ambil waktu bisa yang tadi saya bilang proses dan.

Tapi buat kami hak ini harus dipergunakan supaya kita jangan diam.
Supaya kita mau menegakkan aturan.
Kalau ini nggak ditegakkan aturannya, nanti ya kita akan jadi main-main aturan hukum ditabrak.
Semua anarkis saja semuanya.
Dan saya, kita semua rakyat juga udah tahu.
Tiga partai ya, Bang Ferry ya sejauh ini ya.
Mudah-mudahan Partai Amanat Nasional.
Masih mengkaji juga.
Saya dengar barusan Partai Golkar akan memanggil Pak Mendagri untuk rapat dengar pendapat di Komisi.
Dua dan kita juga akan dukung.
Jadi baik rapat dengar pendapat, apakah hak angket, apa PT UN.
Semuanya akan kita gunakan hak ini.
Demi tegaknya aturan, demi tegaknya hukum.
Kalau hak angket ini betul-betul diajukan oleh teman-teman Partai Gerindra, PKS, Demokrat,
Katakanlah nanti PAN ya, karena belum pasti begitu.
Siapa yang kemudian disasar dari wacana angket ini?
Nanti akan dijawab oleh Bang Ferry. Kami harus tidak terlebih dahulu. Kami akan.
Kembali saat lagi. Anda kembali di Prime News, saya ingin langsung ke Prof. Juanda.

Menyangkut persoalan politik misalnya, orang-orang politik ini sebenarnya kalau PEM dia orang berpikir hukum, saya kira tidak ada masalah.
Bagus ya.
Tetapi yang saya lihat tadi adalah persoalan memang di samping di luar.
Kalau persoalan hukum saya mengatakan bahwa pengangkatan si Komjen Irawan terhadap kepada jabatan PLT Gubernur.
Dalam konteks itu tidak ada masalah.
Tidak ada pelanggaran hukum.
Tapi dalam hal ini.
Memang kalau kita bicara hukum itu kadang-kadang etis tidak dengan tidak etis gitu kan.
Nah, ketika misalnya Bung Ferry mengatakan ini tidak etis.
Karena penafsirannya, penilaian para pihak-pihak yang di luar dari pemerintah ini bahwa mengatakan bahwa ini ada motif ini.
Motif politik dari pemerintah yang sekarang mengangkat ke polisi ini, Komjen ini karena ada.
Saya kira memang.
Tidak juga bisa kita katakan itu tidak benar juga.
Wajar saja itu.
Tetapi kalau saya tidak mau masuk ke dalam bidang itu.
Tapi dari hukumnya
Dari segi hukum bahwa ini secara ini tidak ada hal yang dilanggar menurut saya.
Jadi akhirnya bahwa dalam konteks ini salah satu untuk menguji ini di samping memang ada katakanlah memang itu hak dari DPR, hak angket misalnya.
Kita ajukan misalnya.
Untuk mengujinya di PT.
Oh itu jadi ya solusi lainnya.
Solusi lain yang secara hukum.
Soalnya yang berhak untuk mengatakan ini sah atau tidak sah itu lembaga pengadilan, yaitu PT UN dalam hal ini.
Dan itu juga sedang dilakukan juga ya, Bang Ferry ya?
Akan dilakukan ya kira-kira.
Ya, semua jalan akan kita tempuh, termasuk demonstrasi supaya sebenarnya presiden harus batalkan aja udah paling cepat itu.
Karena kalau ini tidak, kemudian ini menjadi presiden.
Besok-besok kita menjelang pilpres.
Nanti ada provinsi-provinsi yang kemudian ada pelaksana tugasnya, itu bisa ditunjuk anggota-anggota Polri atau TNI yang aktif.
Kalau kemudian mendasarkan apa jurisprudensinya dari kasus.
Kalau sebenarnya saya tidak tahu bagaimana kok sebenarnya bisa rame tentang persoalan pengangkatan Komjen Irawan ini.
Jawa Barat.
Sebenarnya tahun-tahun sebelum ini ada pengangkatan ya pejabat gubernur di daerah Kalimantan atau Sulawesi.
sulawesi selatan ya kalau saya tidak salah
Sebenarnya dia juga masih aktif.
Tetapi sudah di.
Tapi nggak ada pilkada di mana pasangan kontestasinya itu berasal dari polisi.
Nah, itu.
Jawa Barat ini beda.
Itu dari politiknya ya.
Mungkin dari politiknya.
Hukum kan bisa harus dilihat apakah substansinya.
Bung Peri mengakui bahwa dari segi hukumnya tidak ada masalah.
nah itu mungkin
Dari itu tadi kan.
Kita waktu itu yang Carlos Tewu.
Pak Carlos Tewu itu kita.
Saya belum mempersoalkan itu.
Tapi secara hukum substansinya.
Kalau penafsiran ini dianggap oleh mempersoalkan Pak Muhammad Iryawan ini kita dibenarkan.
Artinya yang kemarin ditunjuk itu juga.
Itu tidak dipersoalkan maksud saya.
Waktu yang di siapa?
Pak, kalau
Tidak dipersoalkan oleh kawan-kawan.
Dipersoalkan juga menurut saya.
tapi keren banget
tapi keren banget
tapi keren banget
tapi keren banget
tapi keren banget

Tapi memang yang Anda lihat kalau dari hukumnya ya, murni dari hukumnya tidak ada.
Ini persoalan etika.
Oke, tapi hukumnya tidak ada ya? Tidak ada masalah. Prof. Juanda.
Jadi tadi celah bahwa di Undang-Undang Kepolisian pasal 28 di dalam ayat-ayatnya itu jelas bahwa.
Kalau bekerja ditempatkan.
Di luar ruang lingkup kepolisian yang bersangkutan harus pensiun atau mengundurkan diri. Baik, Bang.
Yang disampaikan Mas Isar adalah adanya penugasan dari Pak Kapolri.
Kita nggak lihat ada tugas dari penugasan dari Kapolri.
Nggak ada surat pensiun atau menonaktifkan.
Jadi menurut hemat kami ini masih tetap ada pelanggaran yang kemudian bisa dilakukan hak angket begitu.
Meskipun sekarang jabatan resminya menurut saya sekretaris.
Pertanyaannya kemudian gini bang.
Kalau nanti hak angket ini dari teman-teman Gerindra.
Udah pertanyaannya kenapa sih dipaksain Pak Muhammad Iryawan ini gitu loh.
Motifnya apa sih?
Sekarang kita cek deh.
Kemudian akhirnya kita harus menjadi tahu.
Kalau ini dibongkar, siapa sih yang apa?
Namanya nekat. Nah, untuk bongkar itu kan ada.
Apa Pak Mendagrinya, apa jangan-jangan presidennya juga.
Oke, Bang Ferry, untuk membongkarnya kan ada hak angket.
Paketnya dituju buat siapa?
Jadi Enggak, makanya kalau
Siapa? Jelas ini arahnya gitu. Bukan dong.
Itu kan kelihatan.
Nah, makanya pertanyaannya angket ini untuk siapa ini?
Bisa jadi Pak Presiden juga yang memang punya kepentingan.
Tembakannya kan ke arah presiden. Memang.
Presiden itu bisa salah, masih.
Masa presiden nggak bisa salah?
Masa presiden nggak punya motif untuk menempatkan ini supaya.
Jangan-jangan presidennya pengen supaya Pak Ridwan Kamil nggak kalah.
Pengen supaya pasangan Hasanah menang.
Kapolri bisa memberi.
Tugasan kepada.
Sebagai orang politik, Mas. Anak buahnya itu bisa.
Sebagai orang politik kita harus menempatkan.
Nggak boleh kita politik ini di atas.
Baik, Bang Ferry, Mas Inas.
Ini kita untuk menjawab pertanyaan besarnya malam hari ini.
Kira-kira angket ini nantinya akan ketika digodok.
Ini menyasar ke siapa?
Apakah M. Iryawan atau?
Jangan-jangan memang karena kepengen pasangan Hasanah.
Pasangan Pak Anton Charliyan dan Pak TB Hasanuddin menang.
Kalau mau menangin itu.
Maksudnya caranya nggak usah pakai ngakalin hukum-hukum kayak gini lah.
Orang juga udah enek juga.
Rakyat juga udah tahu.
Jadi saya malah ingin supaya untuk mengurangi ketegangan.
Carilah pelaksana tugas di Gubernur Jawa Barat itu yang
Yang paling minim potensinya.
Ini udah dari waktu awal aja udah ribut.
Ini dipaksain lagi.
Jadi emang Niatnya aja udah. Makanya kan mau membatalkan.
Udah kelihatan. Makanya kan mau membatalkan.
Artinya gini, angket ini kemudian ketika nanti disiapkan.
Untuk siapa ini pertanyaan.
Ya kita kan itu hak.
Nah, kemudian tadi untuk menguji apakah ada pelanggaran hukum menurut hemat kami.
Ada pelanggaran hukum.
Ada pelanggaran undang-undangnya.
Yang melanggarnya siapa?
Ini kan yang menjadi pembahasannya kan?
Ya siapanya ya pasti apakah Mendagri, apakah presidennya.
kan bisa kelihatan
Jadi itu ya.
Kalau sekarang saya menyampaikan nggak betul, nggak bijaksana.
Tapi biarkan ini proses ini berlangsung, kemudian nanti kita tahu.
Apakah menurut yang benar versi kami ada pelanggaran undang-undang?
Atau hanya bersifat pelanggaran etis.
Tapi kalau menurut prosesnya ternyata menurut kami yang benar.
Bahwa terjadi undang-undang, pelanggaran undang-undang.
Dan bukan hanya etis saja.
Menurut saya, Profesor, ini penting.
Oke, untuk diangketkan dan juga ada sejumlah.
Ini kalau enggak nanti semua ditempat tempatin polisi polisi.
Aktif atau TNI aktif di jabatan-jabatan penting dan strategis kan kacau.
Saya menegaskan kenapa saya mengatakan tidak ada pelanggaran undang-undang tadi.
sehingga tidak perlu diangketkan
Ya, karena berdasarkan pasal 201 itu Undang-Undang 10 2016 jelas mengatakan.
Syarat untuk diangkat dari PLT itu adalah dia atau seseorang itu.
Sedang menduduki jabatan pimpinan tinggi media.
Pimpinan tinggi media itu.
Pil menurut hemat kami.
Pimpinan tinggi media itu sekarang ya, itu kualifikasinya apa?
Nah, salah satunya sekretaris jenderal kementerian misalnya atau sekretaris utama.
Nah, dalam konteks itulah saya mengatakan sampai seperti itu tidak ada hal yang dilanggar.
Bahwa si Iryawan ini adalah sebagai.
Saya mau jelasin.
Cuma membenarkan sampai situ aja.
Tapi ketika dikomparasi dengan undang undang kepolisian, batal.
Karena jelas itu polisi aktif.
Kalau yang dimaksud dengan Pak Profesor tadi adalah sipil.
Singkat saja, Prof.
Jangan sampai lupa.
Kenapa saya tidak mengupas persoalan itu ke undang-undang kepolisian?
Karena yang kita bahas ini kan persoalan PT Gubernur gitu.
Nah, kecuali memang benar di Januari, Februari dulu saya persoalkan juga, saya kritik kalau ini langsung itu menyalahi aturan.
Kalau ini nggak ada.
Kalau ini dia.
Ada masukan dari Pak Profesor mungkin, terus kemudian Pak Mendagri atau Presiden nempatkan yang bersangkutan jadi sekretaris utama.
Bang Ferry terakhir dari Mas Ina singkat saja.
Yang penting yang bersangkutan tetap menjadi pelaksana tugas gubernur Jawa Barat.
Baik, Mas Inas terakhir singkat saja.
karena ada motif itu
Apakah partai-partai pemerintah semua sepakat untuk menolak hak angket atau masih ada yang masih bingung-bingung?
Saya belum berkomunikasi ya.
Suasana hari raya.
Jadi juga masih libur.
Kita belum berkomunikasi dengan partai-partai.
Pendukung pemerintah yang lain.
Tetapi pada intinya yang saya tahu PDIP saya pikir akan menolak.
Dan Hanura akan menolak ya untuk fraksi-fraksi yang lain.
Kita lihat nanti setelah tanggal 21.
Ya, baik, terima kasih Mas Inas Nasrullah Zubir, Ketua DPP Partai Hanura.
Telepon ini.
Maaf lahir batin.
Maaf lahir batin.
Mohon maaf lahir batin, mohon maaf lahir batin.
Oke, terima kasih Mas.
Terima kasih Bang Ferry.
Terima kasih Prof Jonan.
Kita akan tunggu nanti seperti apa kelanjutan respon bagi pihak pihak yang keberatan ya.
termasuk juga dari bk keberatan
Dan fokus kami akan rangkuman fokus pembahasan kami akan segera hadir.
Prime News akan kembali sesaat lagi.